Kementerian Dalam Negeri masih mengkaji apakah Gubernur DKI Jakarta melanggar peraturan pemerintah nomor 36 tahun 2021 dengan menaikkan UMP 2021.
Sebelumnya, Kemenaker menduga Anies melanggar aturan karena menaikkan UMP tidak sesuai perhitungan yang tertuang dalam PP 36 tahun 2020.
Berdasarkan aturan tersebut, kenaikan UMP Jakarta tahun 2022 semestinya hanya 0,85%, namun Anies merevisi menjadi 5,1%.
Direktur Jenderal Otonomi Daerah Akmal Malik mengatakan pihaknya masih mendalami hal ini.
artinya di pelajaran radir jenderal banda bukan menunggu pt un atau sebagainya
Kita kan pelayan publik ya, kita harus membuat sebuah regulasi yang betul-betul fair bagi semua Pemda.
Jadi biarlah nanti teman-teman dari Ditjen Bangda yang akan menyampaikan informasinya lebih lanjut ya.